Hati-hati bagi Anda yang gemar membagikan berita hoax di media sosial.
Di Surabaya, Jawa Timur, seorang wanita penyebar berita hoax tentang gempa dahsyat di Pulau Jawa ditangkap polisi.
Tersangka mengunggah berita hoax tentang akan terjadinya gempa di Pulau Jawa di akun Facebooknya.
Yang diikuti sebanyak 3.000 lebih pengikut.
UUF, warga Jagalan Krian Kabupaten Sidoarjo, hanya bisa tertunduk.
Ketika digiring anggota Cybercrime Ditkrimsus Polda Jawa Timur Rabu siang.
UUF ditangkap lantaran dianggap meresahkan masyarakat.
Karena menyebarkan berita bohong atau hoax tentang akan adanya gempa dahsyat yang akan terjadi di Pulau Jawa.
Pasca terjadinya gempa disertai tsunami di Palu dan Donggala.
Perempuan 25 tahun ini membagikan berita hoax tentang gempa melalui akun Facebook miliknya.
Uuf mengaku dirinya membagikan berita hoax tersebut meneruskan dari berita yang ia dapat dari media sosial WhatsApp.
Tanpa terlebih dahulu memverifikasi kebenaran berita tersebut.
Tinggal di mana? Di Krian. Sidoarjo. Sidoarjo. Kenapa memberitakan buat gini?
Mboten.
Dapat.
Dari mana?
Grup WA siapa? Ya?
Wijaya.
Menurut Kapolda Jatim Irjen Pol Luki Hermawan,
Tindakan tegas dari aparat kepolisian.
Polda Jawa Timur ini untuk menanggulangi berita-berita bohong tentang bencana gempa yang meresahkan masyarakat.
Sesuai instruksi Presiden Joko Widodo.
Polda Jawa Timur tidak segan akan memidanakan pemilik akun media sosial yang menyebarkan berita-berita hoax.
Menyangkut bencana gempa tersebut.
Ada terkait dengan hasil pengungkapan kasus berita hoak.
Yang mana ini kami menindaklanjuti perintah Presiden yang terkait banyaknya penyebaran hoax.
Pasca daripada gempa di Palu.
Dan alhamdulillah tim kami yang pertama kali ya, di seluruh Indonesia ini.
Kita mengungkap ya, berita yang disebarkan oleh inisial U, UUF.
Yang tadi malam tim cyber langsung dipimpin oleh Dirkrimsus ya, untuk menangkap pelaku.
Akibat perbuatannya, tersangka dijerat dengan pasal 15 Undang-Undang RI Nomor 1 Tahun 1999.
Tentang peraturan hukuman pidana dengan ancaman hukuman 2 tahun penjara.
Sementara, saat ini Kepolisian Daerah Jawa Timur terus melakukan cyber patrol.
Untuk menanggulangi berita-berita hoax di sosial media.
Wahyu Pratama, Surabaya.
Sebagai obat tetes antiseptik rongga telinga Anda.